Pihak Yayasan SMK Lingga Kencana Depok menyebut bus yang digunakan dalam kegiatan wisuda di Bandung dalam kondisi layak.
Sementara sopir mengatakan bus rusak dan terpaksa keluar jalan raya untuk menghindari lebih banyak korban.
Pihak Yayasan SMK Lingga Kencana Depok, Jawa Barat memberi penjelasan terkait kecelakaan maut rombongan siswanya di Garut, Jawa Barat Sabtu malam.
Pihak yayasan menyebut jika kegiatan tersebut merupakan kegiatan wisuda yang sudah menjadi agenda tahunan dan telah disepakati orang tua siswa.
Pihak yayasan menyebut jika bus yang digunakan juga dalam keadaan baik.
Sopir bus membawa rombongan SMK dari Depok mengungkap detik-detik bus terguling di Ciater, Subang, Jawa Barat. Dapat kita lihat bahwa bis ini merupakan Rem bus tidak berfungsi karena mengalami
pihak yayasan smk lingga kencana depok jawa barat sabtu malam
Jalan raya itu akan terjadi hal-hal yang banyak akan terjadi. Karena di depan saya lihat ada sepeda motor sekitar 5 rombongan, saya klakson tidak mau minggir.
Kerusakan bus juga dilaporkan peserta yang selamat.
Saat menghubungi ibunya usai kejadian kecelakaan itu, sang anak Vivi Aulia mengatakan mesin bus rusak sebelum terguling.
pihak yayasan smk lingga kencana depok jawa barat sabtu malam
Isa kalau nggak salah dia berapa kali panggilan terus karena emang bukan nomor.
Bus diduga mati mesin sehingga mengalami kecelakaan.
Badan bus tak dapat dikendalikan dan meluncur hingga sempat menabrak mobil, lalu terguling.
Kejadiannya dari arah Bandung menuju Subang.
Mobil itu kelihatannya mati lampunya, dia cuma pakai lampu hazard doang.
Bis tuh. Terus supir banting setir ke kiri, sempat banting setir ke kiri.
Setelah itu nabrak kendaraan Daihatsu Verosa.
Terguling ke kanan, langsung nabrak sejumlah kendaraan sepeda motor.
Saya ngiranya mati mesin sih. Mati.
Cuman karena pas terbalik tuh kencang, pas terbalik kencang.
Kecelakaan maut tersebut menyebabkan 11 orang meninggal dunia.
Hingga semalam, kerabat dan pelayat terus berdatangan ke rumah duka.
Kedatangan pelayat untuk mengikuti doa bersama dan tahlilan yang digelar keluarga korban.
Tim Liputan Kompas TV.
Informasi terkini kita tanyakan langsung kepada jurnalis Kompas TV, Renata Panggalo di SMK Lingga Kencana.
Bagaimana untuk proses pemberian santunan bagi korban kecelakaan bus?
Ya, selamat siang Francisco dan juga saudara.
Memang untuk santunan hari ini diberikan secara simbolis.
Yang berarti memang untuk santunan ini sebenarnya sudah diberikan sebelum hari ini.
Yakni 1 kali 24 jam selesai kejadian.
Jadi memang meskipun pada hari ini istilahnya baru diberikan.
Tetapi sebenarnya santunannya ini sudah diberikan kemarin.
Yang di mana untuk total santunannya ini diberikan sebanyak
Juta per orang dari PT Jasa Raharja.
Kemudian juga ada 10 juta per orang untuk dari Pemkot Depok.
Memang tadi ini acaranya berlangsung dengan penuh haru.
Begitu ya, diwarnai juga isak tangis dari para ahli waris yang menerima santunan dari PT Jasa Raharja maupun pemerintah Kota Depok.
Tadi secara langsung diserahkan oleh Direktur Utama Jasa Raharja Rifan A. Purwantono.
Kemudian juga pemerintah Kota Depok yang diwakili oleh asisten.
Perekonomian dan Pembangunan Fitriawan.
Kemudian juga ada perwakilan dari Polres Metro Depok, Kasat Lantas Polres Depok.
Dan pada hari ini juga ahli waris ataupun keluarga-keluarga yang ikut datang menerima santunan ini turut mengambil barang-barang yang dibawa oleh korban.
Sebelumnya ini kemudian bisa diperoleh kembali ataupun diambil kembali oleh pihak keluarga.
Namun Francisco dan juga saudara, tentu tidak hanya santunan.
Keluarga ini tentu juga berharap adanya keadilan yang bisa diberikan oleh penegak hukum dalam mengusut kasus kecelakaan lalu lintas bus yang membawa rombongan SMK Lingga Kencana.
Kalau sampai saat ini memang polisi baru saja melakukan olah TKP kemarin begitu ya.
Namun memang belum adanya ditetapkan tersangka ini yang tentu ditunggu-tunggu juga oleh berbagai pihak, khususnya juga keluarga.
Jadi masih kita pantau nantinya bagaimana kemudian jalannya.
Proses hukum, namun memang untuk santunannya ini sudah diterima oleh pihak ahli waris ataupun keluarga.
Bantuan telah diberikan dari pihak Jasa Raharja ataupun juga dari Pemkab Depok seperti itu.
Kemudian juga disampaikan yang masih ditunggu adalah masalah keadilan dan juga pasti ada proses penyembuhan.
Nah, terkait dengan proses penyembuhan ini Renata, bagaimana untuk korban hingga saat ini yang mengalami luka-luka, apakah sudah seluruhnya pulang?
Francisco dan juga saudara, memang kalau berdasarkan keterangan dari pihak
PT Jasa Raharja tadi sudah disampaikan untuk 19 korban luka-luka ini sudah dipindahkan ke Rumah Sakit Bhayangkara.
Pemindahan ini juga sudah disetujui begitu ya, atau atas persetujuan dari orang tua ataupun perwakilan dari korban.
Untuk mereka yang masih dirawat ini memang dari PT Jasa Raharja juga turut memberikan santunan sebesar 20 juta rupiah.
Apabila nantinya masih ada keperluan dana ini nantinya akan di-cover oleh BPJS Kesehatan.
Tentu juga dari pihak sekolah ini juga sudah berkoordinasi dengan Disdik dari Kota Depok begitu untuk melakukan trauma healing.
Penyembuhan trauma-trauma dari para korban yang mengalami luka-luka begitu ya.
Dan juga untuk proses ataupun kegiatan belajar mengajar ini sampai hari Rabu nanti baru kembali dimulai.
Jadi hari Senin Selasa ini masih dilakukan secara daring.
Karena juga tadi yang sempat saya tanyakan dari pihak yayasan pada hari ini.
Rencananya merupakan agenda pihak yayasan akan mengunjungi rumah duka untuk menyampaikan rasa berbela sungkawa.
Baik, terima kasih Renata Panggalo yang melaporkan langsung dari SMK Lingga Kencana di Depok, Jawa Barat.